Berikutnya, hotel milik artis Cynthiara Lona ditutup karena terlibat kasus kejahatan eksploitasi anak di bawah umur.
Salah seorang warga mengaku aktivitas mencurigakan sudah terjadi cukup lama setelah bangunan ini diubah dari kos-kosan menjadi hotel bintang 2.
Aktivitas prostitusi yang terjadi di Hotel Alona cukup meresahkan warga.
Apalagi menurut kesaksian salah seorang warga sering ditemukan bekas alat kontrasepsi di jalanan yang dibuang sembarangan.
Sebelumnya Hotel Alona telah digerebek oleh polisi pada 16 Maret lalu sekitar pukul 23.30 waktu Indonesia Barat.